Rencana mengenai pemblokiran ponsel black market dengan IMEI.
Tengah ramai diperbincangkan di tanah air khususnya.
Lantas, apakah Anda juga termasuk pengguna ponsel black market?
Atau Anda punya ponsel dari luar negeri yang masuk tanpa melewati pajak.
Nah, meski regulasi tersebut belum diresmikan pemerintah,
Wajib kita ketahui lebih dahulu nih.
Di balik aturan mencegal ponsel black market.
Kita lihat bersama-sama.
Aturan mencegah ponsel black market, apa saja itu?
Kita lihat dari yang pertama deh.
Yang paling dasar adalah kita mengenal dulu pengertian dari black market sendiri.
Pemerintah Indonesia mengklaim merugi hingga 2,8 triliun rupiah.
Dari penjualan produk black market yang beredar secara luas di masyarakat.
Karena produk tersebut tidak dipungut pajak pertambahan nilai atau PPN.
Nah, definisi black market di sini adalah
Gawai ponsel dan tablet yang tidak terdaftar di Kementerian Perindustrian.
Di Kementerian Perindustrian ini,
Terdapat dua jenis produk yang terdaftar.
Yang pertama adalah TPP.
Produk dalam negeri.
Nah, ini adalah tanda pendaftaran produk yang diproduksi secara resmi di Indonesia.
Dan yang kedua adalah TPP impor. TPP
TPP impor ini adalah tanda dalam produk yang diproduksi di luar negeri.
Namun masuk ke tanah air melalui jalur resmi.
Jadi produk ini harus bayar pajak.
Bea cukai dan juga lain-lain.
Jadi produk black market atau BM.
Adalah produk yang tidak terdaftar dalam kedua kategori ini.
Yakni TPP produk dalam negeri dan.
TPP impor ya.
Yang selanjutnya kita lihat nih.
Kita mengenal lebih jauh lagi.
Sebetulnya IMEI ini apa sih?
Setiap gawai ponsel atau tablet ini memiliki kode.
Yang disebut dengan IMEI atau International Equipment Identity.
IMEI ini merupakan kepanjangan dari pengertiannya di sini.
Dan merupakan kode identitas sebuah produk mobile.
Pemerintah Indonesia rencana meregistrasi IMEI.
Di semua produk mobile yang masuk ke Indonesia.

Dari wacana ini apa kira-kira yang akan terjadi?
Jika IMEI gawai Anda ini tidak diregister.
Nah, ini nih yang berbahayanya selanjutnya nih.
Kita lihat dampaknya.
Kalau sampai handphone Anda tidak diregistrasi IMEI-nya,
Ada kemungkinan beberapa dampak yang akan terjadi.
Terkait dengan tidak terregistrasinya IMEI Anda.
Yang pertama, bagi turis asing misalnya.
Begitupun sebaliknya, Anda yang dapat ponsel dari luar negeri.
Anda tidak akan bisa lagi tuh menggunakan ponsel tersebut.
Lalu yang kedua, misalnya ponsel curian.
Anda bisa jadi nih tidak apa ya?
Nggak mungkin ada lagi maling ponsel ya di Indonesia.
Karena nanti percuma aja handphonenya nggak akan bisa dipakai.
Karena IMEI ini sudah terdaftar.
Jadi cukup dari situ gitu ya.
Jadi pihak operator kalau tadinya hanya cuma SIM card.
Sekarang bisa memblokir ponsel dari nomor IMEI.
Jadi tidak hanya SIM card aja begitu yang dapat diblokir.
Nah, selanjutnya untuk para pedagang ponsel.
Yang biasa menjual ponsel-ponsel dengan harga super miring di media sosial.
Atau.
Di gerai-gerai kecil juga akan berdampak langsung.
Jadi, bersiap-siaplah untuk meregister ponsel Anda.
Dengan konsekuensi Anda tetap harus taat pajak.
Dengan membayar pajak dan juga lain-lainnya.